Kita ke informasi lain, Saudara, sidang kasus korupsi yang menjerat mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo kembali digelar.
Sekretaris Direktorat Jenderal Prasarana dan Sarana Pertanian Kementan, Hermanto menyebut.
SYL sempat menggunakan uang Kementerian Pertanian untuk perjalanan ke luar negeri.
Fakta baru disampaikan Hermanto saat menjadi saksi dalam sidang lanjutan tindak pidana korupsi dan gratifikasi mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo di Pengadilan Tipikor Jakarta, Rabu kemarin.
Hermanto menjelaskan, perjalanan yang ditanggungkan pada Kementan adalah ke Brazil, Amerika Serikat, dan Arab Saudi dengan total mencapai setidaknya 1,8 miliar rupiah.
Perjalanan tersebut bukanlah perjalanan dinas.
Tak cukup sampai di situ, SYL juga disebut Hermanto meminta anak buahnya membayarkan perjalanan memakai jet privat sewaan.
Saksi menyebut penggunaan jet privat akhirnya dibayarkan anak buah SYL karena sudah ditagih berbulan-bulan.
Yang 300 juta perjalanan tagihan ke Banda Aceh Ujung Pandang. Ini di Oktober 2002.
Kegiatan apa itu yang ke Aceh Ujung Pandang itu?
Tidak tahu, hanya kita dapat tagihannya itu kalau nggak salah kejadiannya itu bulan Maret atau bulan apa itu ya. 2022.
Di BAP saksi Oktober 2022.
Iya, itu ditagihnya.
Tapi kegiatan yang menggunakan pesawatnya itu sepertinya.
Jadi kita tuh tahu-tahu dapat tagihan gitu saja.
Artinya ini ya, maksud saksi itu kegiatannya sudah ada.
Sehingga nilainya tahu dari tagihan itu.
Dari tagihan itu saja, tapi kegiatannya kita nggak tahu.
Oh begitu, semacam reimburse ya?
Pada sidang sebelumnya, saksi yang hadir menyatakan Syahrul Yasin Limpo menggunakan dana Kementan untuk keperluan pribadi.
Dan gaji pembantu di rumah Makassar sebesar 35 juta rupiah.
Bukan hanya untuk pribadi, Syahrul Yasin Limpo juga menggunakan dana Kementan untuk keperluan keluarga dan kolega.
Di antaranya untuk mobil anak 500 juta rupiah, umroh keluarga 1,35 miliar rupiah, hingga khitanan cucu sebesar 1,2 miliar rupiah.